Sampai sekarang saya masih pengangguran.
Kalian ini asalnya pengangguran yang miskin dan lemah iman.
Ketika kemudian kalian bergabung dengan saya.
Berbuat jahat, jadi copet, itu benar.
Kalau nggak mau berbuat jahat, nggak mau jadi copet.
Kalian jangan jadi pengangguran yang miskin.
Dan yang terpenting jangan lemah iman.
Saya butuh uang banyak buat politik.
Karena itu, saya mencoba melebarkan sayap.
Kita bukan lagi cuma bisnis di jalanan.
Sekarang kita juga akan bisnis di terminal.
Bos itu maksudnya ya bos.
Kayak bos bubun, bukan potongan nama kamu.
Ya udah, lain kali jangan manggil saya bos.
Jack lagi jemput Iding.
Jadi kerja di tempat yang kemarin kamu bilang.
Mahasiswa dan mahasiswi sekalian.
Hidup itu adalah masa lalu yang hanya berupa kenangan.
Masa kini yang harus kita perjuangkan.
Dan masa depan yang penuh dengan harapan.
Masa lalu, ya sudahlah.
Mari kita lupakan.
Sekarang kita berada di masa kini yang akan mengantarkan kita ke masa depan.
Itu kalau kita panjang umur.
Benar atau benar?
Kenapa kamu gak paham?
Nggak tahu karena otak dia yang terlalu tinggi atau otak saya yang terlalu rendah.
Hidup itu adalah pilihan.
Mau jadi orang baik atau jadi orang jahat?
Meskipun jadi orang baik itu akan menghasilkan pujian.
Tapi sesungguhnya jadi orang jahat itu lebih mudah.
Sejak ditendang dari terminal, kamu belum punya kerjaan.
Saya nggak ditendang.
Saya masih pengangguran.
Kalian ini asalnya pengangguran yang miskin dan lemah iman.
Ketika kemudian kalian bergabung dengan saya, berbuat jahat, jadi copet, itu benar.
Kalau nggak mau berbuat jahat, nggak mau jadi copet, kalian jangan jadi pengangguran yang miskin.
Dan yang terpenting jangan lemah iman.
Saya, Jack sama Iding kondisinya masih nganggur.
Bukan gak berbuat apa-apa, tapi belum bisa.
Yaudah, saya mau gabung.
Ikut nganggur bersama.
Hari ini kita berjuang demi hari esok yang penuh harapan.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Motor saya kena paku.
Sekarang lagi di bengkel.
Bengkel mana, Sherlock?
Saya ke sana sama Aos.
Sekarang kita nggak akan diganggu Kang Cecep sama Willy lagi.
Urusan mereka sudah selesai di sini.
Kita juga nggak perlu khawatir sama Kang Darman dan Tony.
Sekarang kita bisa bekerja dengan tenang.
dan saya perkenalkan
Dan saya perkenalkan Reno.
Yang akan membantu saya mengawasi kerja kalian.
Kamu tetap di jalur bis.
Penanggung jawabnya Denny.
Kamu tetap di jalur angkot.
Penanggung jawabnya, Cuy.
Kamu boleh milih.
Kamu nggak siap?

Nanti sore kita ketemu lagi buat laporan ke bos saeb.
Kalau kita gagal, nggak dapat dompet sama sekali.
Sudah, baru dipasang lagi.
Bos Taslim belum datang.
Yang namanya bos mah boleh datang agak siang.

Ya, nggak ada sih peraturan gitu.
Tapi kalau bos datangnya agak siang atau benar-benar udah siang.
Atau enggak, malahan nggak datang.
Kita pura-pura nggak lihat aja.
Kamu masih percaya dengan kekuatan doa?
Mari kita berdoa dalam hati masing-masing.
Supaya bidadari itu memaafkan kita dan mau senyum lagi sama kita.
Mudah-mudahan motor ini nggak ada gangguan lagi.
Di sini memang cuma gini-gini aja.
Teman. Tergantung. Kamu masih anak.
buat apa ini